Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mengajak masyarakat menggunakan jasa perbankan syariah yang produk dan layanannya sudah sesuai syariat Islam.
Direktur Pengaturan dan Perizinan Perbankan Syariah OJK, Deden Firman Herdansyah menyatakan bahwa setiap lembaga keuangan syariah mempunyai Dewan Pengawas Syariah atau DPS.
DPS berfungsi mengawasi, memberi masukan, dan mengkaji produk perbankan yang akan dikeluarkan agar sesuai dengan prinsip syariah.
Selanjutnya, Dewan Pengawas Syariah akan melapor secara periodik kepada OJK. Di setiap lembaga keuangan syariah, saya kasih contoh dulu di bank syariah ya, terutama di bank syariah, itu ada yang namanya Dewan Syariah, maaf, DPS, Dewan Pengawas Syariah. Jadi di setiap bank ada yang namanya DPS, Dewan Pengawas Syariah. Kalau misalnya bank itu
Akan mengeluarkan suatu produk. Apakah produk ini sesuai dengan prinsip syariah? Maka di situlah sudah mulai bertugas Dewan Pengawas Syariah.
Secara periodik melakukan apa namanya ya, kita sebut aja review gitu ya. Jadi melihat secara uji petik atau sampling, melihat transaksi-transaksi yang dilakukan oleh lembaganya, misalnya oleh bank ya, di mana dia bertugas gitu.